Itu hak mereka buat melaporkan itu. Udah ada. Ya, oke. Menurut pandangan Bung Rocky gimana itu? Apanya? Terkait pelaporan itu. Ya itu hak buat melaporkan. Jadi tunggu aja proses hukumnya kan.